Pertemuan antara Presiden terpilih Joko Widodo dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto diharapkan mengakhiri polarisasi antara dua kubu pendukung.
Kedua tokoh mengajak para pendukungnya untuk mengakhiri konflik antar pendukung capres.
Presiden Joko Widodo akhirnya bertemu dengan Prabowo Subianto.
Pertemuan tersebut digelar di stasiun MRT Lebak Bulus Sabtu pagi 13 Juli 2019.
Pertemuan tersebut diharapkan mengakhiri polarisasi antara dua kubu pendukung Jokowi dan Prabowo yang dikenal dengan istilah cebong kampret.
Kedua tokoh mengajak para pendukungnya untuk mengakhiri konflik antar pendukung capres.
Kita juga berharap agar para pendukung juga melakukan hal yang sama.
Karena kita adalah saudara sebangsa.
Dan setanah air.
Tidak ada lagi yang namanya 01.
Tidak ada lagi yang namanya 02.
Tidak ada lagi yang namanya cebong.
Tidak ada lagi.
Tidak ada lagi yang namanya kampret.
Yang ada adalah Garuda.
Ya, jadi saudara-saudara.
Saya sangat setuju.
Sudahlah, nggak ada cebong-cebong, nggak ada kampret-kampret.
Semuanya merah putih.
Persaudaraan Alumni atau PA 212 pun kemudian menentukan sikap terkait pertemuan Jokowi dengan Prabowo yang sepakat mengakhiri istilah cebong dan kampret.
Seperti dikutip detik.com, juru bicara.
Bamukmin menegaskan PA212 sudah tidak lagi bersama Prabowo dan akan terus meneruskan perjuangan mereka untuk melawan kecurangan.
Sementara itu, Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amien Rais mengaku tak tahu terkait pertemuan Prabowo dan Jokowi.
Amin mengatakan akan berhati-hati dalam berkomentar dan akan melakukan klarifikasi sebelumnya ke Prabowo termasuk soal rekonsiliasi dan bagi-bagi kursi.
Meski demikian, dengan melihat pertemuan itu, Amin meminta kubu Prabowo untuk berada di luar pemerintahan sebagai oposisi.
Saya ngomong tentang Prabowo, sahabat saya yang kita jauhkan sebagai apa yang kami jauhkan sebagai capres, ternyata tadi di MRT ya sudah dengan Pak Jokowi sudah pelukan, sudah makan bersama. Di gambar layarnya adalah apa, ada Semar, Gareng, Petruk, Togog dan lain-lain ya, itu nanti kita lihat ya. Tapi akan
Ada pertemuan Pak Amin sudah tahu sebelumnya?
Belum ada pertemuan hari ini.
Partai Keadilan Sejahtera menyambut baik pertemuan Jokowi dengan Prabowo, namun PKS menyayangkan tindakan Prabowo yang tidak menyuruhkan soal oposisi dalam pertemuan tersebut.
Ketua DPP PKS Mardani Alisera menilai pernyataan menjadi oposisi baik untuk demokrasi, sekaligus menghindari timbulnya kekecewaan di kalangan pendukung.
Mardani yakin Prabowo akan tetap bersama PKS di garis oposisi.
Pernyataan Mardani itu kemudian ditanggapi oleh Gerindra.
Anggota Badan Komunikasi DPP Partai Gerindra Andre Rosiade mengatakan pertemuan Jokowi Prabowo merupakan pertemuan kebangsaan.
Andre menambahkan pertemuan antar negarawan itu memiliki tujuan dan niat luhur agar Indonesia kembali guyub.

pertemuan jokowi prabowo merupakan pertemuan kebangsaan

Capres terpilih Joko Widodo dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto kemarin kita sudah saksikan semua ya.
Ada banyak reaksi begitu, ada sukacita, ada yang kecewa kabarnya juga begitu.
Tapi itu kan panggung depan ya.
Kalau kemudian kita melihat di panggung belakang, tentu ada pesan pesan tertentu yang kemudian membuat banyak pihak kaget.
Termasuk tadi Pak Amin.
Rais juga kaget katanya Bang Novel ya.
Ini sinyal baik untuk yang ke koalisi dan oposisi begitu ya.
Tapi saya sebelum ke Bang Novel atau ke Bang Al, saya ke Bang Abbas dulu deh kalau gitu.
Yang dibaca kemarin itu di panggung belakang apa sih sebenarnya gitu?
Kita pengen terus terang aja nih gitu.
Well, saya kira banyak kemungkinan soal di panggung belakang.
Sendiri memang ada lingkungan inti yang mungkin tidak bisa ditembus juga oleh kelompok inti di BPN.
Jadi ada kelompok yang lebih inti lagi di lingkungan terdekat Pak Prabowo kelihatannya yang langsung menggodok proses rekonsiliasi.
Yang mereka nilai strategik buat bangsa secara keseluruhan maupun pada konteks yang lebih spesifik lagi hubungan personal.
antara pemerintah dan pemerintah
Kalau kita lihat memang setelah ditetapkan oleh KPU di April gitu.
Hasilnya saat itu, terutama bukan KPU, KPU kan Mei ya 21.
Tetapi sudah mulai terlihat ada kecenderungan dukungan pemilih itu ke mana lewat sejumlah quick count yang dirilis ke publik.
Sebetulnya kalau menurut saya sudah mulai terlihat ada upaya.
Mendekatkan kedua belah pihak.
Nah, tetapi saya kira pasca penetapan KPU 21 Mei itu kelihatan upaya-upaya di belakang untuk menegosiasikan exit strategy.
Buat kelompok Pak Prabowo itu sudah jauh dilakukan.
Yang dimaksud dengan exit strategy ini soal tiga hal saya kira.
Yang pertama, bagaimana menyelamatkan.
Demokrasi Indonesia supaya menjamin bahwa proses politik itu memberikan kontribusi yang baik buat masa depan Indonesia ke depan.
Ini soal keberlangsungan Indonesia ke depan.
Yang kedua, soal bagaimana memastikan bahwa hubungan baik Pak Prabowo dengan anggota koalisinya.
Dan juga dengan oponennya, Pak Jokowi dan koalisinya bisa terjaga dengan baik.
Yang ketiga, ini soal hubungan dengan Pak Prabowo dengan komunitas pendukungnya.
Karena kalau kita lihat memang ada penajaman dukungan politik di pemilu kemarin ini.
Karena dibumbui juga oleh nuansa-nuansa keagamaan.
Jadi dukungan politik yang ditunjukkan oleh masyarakat itu diperkuat lagi oleh misalnya sentimen.
Sentimen agama di situ.
Seolah-olah pertarungan demokratis ini punya makna yang lebih dalam sebagai pertarungan keagamaan, pertarungan keyakinan, dan seterusnya.
Kalau kemudian itu bertemu dalam rekonsiliasi lah yang kita namakan dengan pertemuan kemarin.
Ada yang kemudian berbesar hati begitu.
Ada yang kecewa juga.
Bagaimana kemudian ini dipahami?
Apakah itu wajar saja terjadi atau bagaimana?
Memuaskan banyak orang akhirnya.
Baik dari oposisi maupun dari koalisi.
Yang saya sebut nomor 3 tadi itu bagian yang paling sulit di lingkungan Pak Prabowo.
Karena itu punya implikasi nanti untuk jangka panjang nasib politik Gerindra juga.
Jika misalnya rekonsiliasi yang dimaksud itu berarti integrasi atau mutasi lah ya Gerindra ke koalisi Pak Jokowi.
Rekonsiliasi itu sebagai meninggalkan kelompok kelompok pendukungnya.
Itu saya kira wilayah yang paling berat.
Kalau kita lihat 2 minggu terakhir misalnya.
Kita sudah dengar memang ada kemungkinan bertemu.
Tapi kemudian beberapa pihak dari tim Pak Prabowo menyerukan ada syarat syarat politik.
Apakah itu pembebasan sejumlah tokoh yang jadi tersangka termasuk pemulangan Pak Rizik.
Dari Arab Saudi ke sini.
Sebagai bagian integral dari prasyarat pertemuan misalnya.
Tetapi kalau kita lihat intinya sebetulnya itu cara Gerindra untuk menenggang perasaan para pendukungnya.
Terutama kelompoknya Bang Novel, alumni 212.
Yang ingin didengar juga.
Nah, saya kira cara yang dilakukan oleh Gerindra itu seolah olah mereka menunjukkan empati pada kelompok itu.
Tapi apakah itu masuk ke dalam bagian
Bahkan saya melihat itu tidak ada relevansi dengan upaya rekonsiliasi.
Termasuk sebagai agenda pertemuan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Kita kunci di sana.
Bang Sirajudin Abbas, Direktur Program SMRC.
Di studio kita juga sudah kehadiran Bang Novel Bamukmin.
Dan juga Bang Al Muzamil Yusuf.
Kita akan konfirmasi apakah apa yang disampaikan oleh Bang Abbas tadi.
Terkait dengan kekecewaan itu.
Ada pesan yang tidak diakomodir.
Di program CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi kalau Bang Abbas tadi sudah bilang bahwa memang ada faktor-faktor yang kemudian membuat pertemuan itu.
Disangka-sangka ada apa namanya ya, ada lobby-lobby atau kompromi politik di belakangnya.
Yang kemudian kita tidak tahu seperti apa detailnya gitu.
Tapi itu tadi ada yang gembira, ada yang kecewa.
Kemarin pernyataannya begitu.
Sekecewa apa sih sebenarnya?
Apa yang dirasakan sebenarnya?
Jadi kita sampai saat ini masih memperjuangkan justru perjuangan itu untuk bersama-sama.
Untuk kita bisa memperjuangkan keadilan bersama-sama.
Masih banyak kasus-kasus yang kita perjuangkan.
Termasuk pemilu ini kan bukan pemilu seperti 2004.
Ini pemilu yang sudah brutal, yang luar biasa.
Makan korban darah nyawa.
Yang dikriminalisasi, kemudian yang sakit masih ada.
Kemudian kita ada rencana untuk bisa bagaimana bisa berkomunikasi dengan partai-partai untuk menyamakan persepsi ke depan untuk umat ini, rakyat ini, masyarakat ini.
Khususnya di lingkungan 02 ini.
Merasa tenang arahnya ke mana.
Karena ribut isu rekonsiliasi saja mereka sudah luar biasa.
Sudah galau ya kan.
Sudah kita melihat udah pro kontra, ya kan.
Nah, baru kita akan berupaya.
Saya pun sudah sampaikan kepada orang-orang BPN untuk bisa membangun komunikasi.
Cuman mereka dengan berbagai alasan belum bisa, ya kan.
Dengan mungkin ada kondisi kesehatan Prabowo.
Tapi pas ketemu Jokowi udah sehat gitu.
Nah, ini kan kita jadi bingung gitu kan.
Seharusnya kan ini ada tokoh, ada orang tua kita, ada penasehat kita, Bapak Amin Rais saja.
Nggak diajak komunikasi.
Maka saya tanyakan kemarin kepada Andre Rosiade ketika kita bertemu di udara.
Saya sih setahu saya nggak pernah ada komunikasi sampai saat ini.
Mungkin Pak Andre punya kali.
Ada jalur satu saja komunikasi.
Mungkin bukan dengan PA 212, apa dengan GNPF Ulama, apa dengan FPI, apa dengan GMJ atau yang lainnya.
mungkin ada salah satu
kan satu berbau
nggak ada kopi kopi bareng sebelumnya
Makanya,
Makanya salah satu saya pengen tahu siapa yang diajak ngomong oleh Prabowo atau BPN ini untuk Prabowo kok yakin dengan PD-nya gitu.
Bisa bertemu dengan Jokowi yang sementara kita masih menampung aspirasi.
Terutama emak-emak, bahkan sudah ada yang demo di Kertanegara.
Dan saya sudah, justru saya sudah mendapat keyakinan dari orang-orang petinggi Gerindra sendiri bahwa tidak akan terjadi rekonsiliasi.
Sebenarnya ketika itu kita sudah tenang.
Kita sudah punya percaya diri bahwa kita betul-betul ini aspirasi kita didengar dan aspirasi kita jalankan.
Baru kita percaya, baru meyakinkan sehari dua hari.
Tahu-tahu seperti disambar geledek gitu kan.
Yang luar biasa, semuanya ternyata kaget.
Pikir saya ada yang nggak kaget.
Ternyata semua kaget.
Ini satu langkah poin yang memang kita kecewa.
Tapi semua itu nanti kita kan akan kembali lagi.
Karena di 02 bukan PA 212, ada GNPF ulama, ada komponen, ada ulama yang lain.
Nah, kita minta ke depan yang dikatakan oleh Andre Rosiade masih ada pertemuan-pertemuan lanjutan.
Nah, pertemuan lanjutan ini kita mau tahu akan seperti apa pertemuan lanjutan ini.
Karena kemarin memang kita lihat pertemuan yang

Begitu juga masih ada yang di penjara, yang di
Begitu juga ada korban.
Keluarga daripada 500 orang yang diduga mati tidak.
Kita ini sudah maju.
Sampai Komnas HAM. Dan kita sadari.
Memang sudah selesai.
Pemilu semenjak diputus.
Oleh MK artinya.
Kita sudah kembali ke masing-masing.
Mungkin partai dengan kesibukan partainya.
Dengan kepentingan politiknya.
Kita kembali ke perjuangan awal tanpa.
Partai atau tanpa partai.
Dengan partai atau tanpa partai, kita akan melaju terus.
Ya mudah-mudahan ke depan dengan istimewa.
Ulama masih bisa mendapatkan dukungan.
Untuk bersama-sama. Masih ada PR.
Yang harus dikerjakan kita atau dengan.
Partai nanti bersama-sama.
Itu yang kita akan.
Insya Allah akan mengadakan ijtima ulama.
Per awal Agustus ini.
Oke, walaupun kemudian sebelum rekonsiliasi kemarin.
Itu ada syarat utama.
Ada proses proses hukum.
Dari ulama yang dikriminalisasi begitu.
Itu juga jadi syarat rekonsiliasi begitu.
Itu juga tidak diketahui?
Atau tidak disepakati?
Kalau untuk syarat salah.
Satu syarat yang diajukan.
Yang disampaikan oleh.
Dahnil Anzar itu memang salah satu syaratnya.
Adalah pemulangan imam besar.
Yaitu kita mengapresiasi seorang partai.
Anak muda yang punya perhatian terhadap ulama.
Tapi memang itu bukan agenda.
Dari panel rekonsiliasi, karena rekonsiliasi itu.
Kita belum pernah untuk bisa.
Menyetujui, apalagi ada di dalamnya.
Agenda seperti itu.
Kita belum setujui dan belum ada komunikasi.
Artinya rekonsiliasi yang mereka galang ini adalah.
Mungkin program atau syarat yang mereka berikan sendiri.
Ingin memancing kepada masyarakat.
Bagaimana pro dan kontra di masyarakat.
Akhirnya yang kita lihat kemarin.
Sepertinya yang saya tahu dan dengar.
Nggak ada ke arah situ.
Pertemuan pertama tidak membicarakan seperti itu.
Nah, langkah-langkah.
Tapi cukup spesifik loh. Kenapa?
Cukup spesifik syaratnya.
Kalau kemudian kriminalisasi ulama dan juga pemulangan.
Pak Rizik ini menjadi bagian dari.
PA 212. Betul. Tapi kan.
Permasalahan bukan itu saja.
Masih banyak permasalahan-permasalahan umat ini.
Ya, kita melihat ke depan kan ada langkah-langkah lanjutan.
Nah, dengan langkah-langkah lanjutan mudah-mudahan.
Bisa terjalin komunikasi saat ini.
Terjalin komunikasi untuk kita bisa.
Bersama-sama menentukan sikap kita.
Arahan-arahan dari ulama-ulama aktivis.
Tokoh se-Indonesia kita akan dengarkan.
Sekarang PA 212 di dalam atau di luar sekarang?
PA 212 memang sekarang.
Karena koalisi Adil Makmur sudah bubar.
212 udah kembali ke hito semula.
Yang sudah berjalan sudah.
Tanpa partai. Oke.
Kita sudah konfirmasi ke.
Bang Novel. Kalau gitu saya ke
Bang Al deh kalau gitu.
Normatifnya Bang Al pasti jawab sikap.
PKS nunggu musyawarah majelis syuro gitu.
Kondisi kemarin apa? Apakah
Juga senafas dengan.
Pa 212 atau bagaimana?
Ada empat perspektif untuk melihat pertemuan.
Prabowo Jokowi kemarin itu ya.
Penjelasan yang bisa menjelaskan itu.
Hanya satu perspektif, yaitu perspektif.
Pilpres. Karena sudah ada.
Putusan MK yang final dan binding.
Final dan mengikat. Itu saja.
Tapi tiga lainnya belum terjawab.
Tiga lainnya itu adalah persoalan kualitas.
Menjadi selalu akan menjadi terus.
Kritik dan bisa menjadi kajian.
Selain tuntutan emak emak.
Akademisi ke depan akan menjadi.
Tetap akan menjadi tuntutan.
Kedua adalah yang belum.
Terjawab adalah tentang substansi.
Perbedaan antara dua capres ini.
Kritik-kritik pendukung Prabowo sangat.
Substantif, tidak terwakili.
Hanya dengan pertemuan itu saja.
Persoalan tenaga kerja asing.
Persoalan sembako, persoalan.
Kemarin formalitas saja Bang Al gitu.
Satu poin, hanya satu legalitas pilpres.
Yang keempat adalah.
Sikap pasca pertemuan itu di.
Parlemen, oposisi atau tidak.
Karena Pak Prabowo membuka.
Kami siap membantu, tapi juga.
Kami siap mengkritik. Jadi.
Menurut kami memang belum jelas. Tapi itu ranah.
Sekali lagi itu ranah Gerindra.
Kami tidak ingin campur soal itu.
Bahwa kami berharap.
Gerindra dan PKS tetap dalam opsi, tentu harapan kami.
Tapi sekali lagi kami menghormati itu.
Oleh karena itu pertemuan itu dari empat perspektif itu.
Hanya menjelaskan satu perspektif.
Bahwa partai bekerja.
Atas perintah konstitusi.
Partai itu ada dalam konstitusi.
Mendukung presiden syaratnya.
Partai peserta pemilu atau gabungan partai.
DPR, DPRD harus dari partai politik.
Ada KPU. Ketika keputusan sengketa.
Hasil ada MK. Jadi pertemuan itu.
Hanya mewakili untuk mengakui.
Final and binding dan tidak ada proses lain di.
Negara ini dalam konteks konstitusi.
Itu PKS membaca ya?
PKS sebagai partai di ranah itu kita.
Bekerja. Kita sebagai
Partai bekerja secara konstitusional.
Di ranah itulah. Maka sejak awal.
Mendukung Pak Prabowo.
Sebelum partai lain, Gerindra dan PKS.
Dengan adanya PKS.
Tercukupi bahkan lebih satu kursi.
Sampai akhir pun PKS tidak.
Bergeming, tidak bergerak ke mana pun.
Terus. Jadi ketika pembelaan.
Juga data-data yang kami miliki.
Padahal kami tidak menjadi saksi pilpres ya.
Tidak ada satupun orang PKS jadi saksi pilpres.
Menyuplai data yang kami miliki.
Jadi perjuangan panjang itu.
Perjuangan konstitusional. Begitu ketok.
Kalau MK final and binding, final dan mengikat.
Tetapi persoalan kualitas pemilu.
Soal kecurangan tidak selesai dengan pertemuan itu.
Perbedaan substansi antara dua calon.
Jadi kalau kita bicara
Rekonsiliasi secara lebih substantif adalah.
Kritik persoalan tadi saya katakan.
Tenaga kerja, soal sembako.
Soal penegakan hukum, soal.
Persekusi ulama dan lain-lain.
Diakomodir karena Pak Jokowi mengatakan.
Kan saya sudah tidak punya beban ke depan.
Justru karena tidak punya beban itu.
Harus Pak Jokowi pada periode.
Kedua ini harus betul-betul menunjukkan.
Berkepentingan Pak Jokowi untuk para penegak hukumnya.
Adalah orang-orang yang menunjukkan keadilan.
Karena nama baiknya akan dipertaruhkan.
Di situ. Ya. Itulah.
Jadi hanya satu poin itu saja saya kira.
Kita serahkan pada Gerindra kami.
Berharap oposisi itu sesuatu yang sah.
Karena perintah konstitusi bahkan.
Seluruh anggota DPR itu.
Tiga fungsinya, salah satu fungsinya.
Pengawasan. Baik dia koalisi maupun
Oposisi dia harus mengawasi, apalagi.
Dia oposisi. Jadi oposisi sah.
Oposisi bukan makar.
Oposisi demokrasi yang sehat.
Kami akan bertindak dengan.
Oposisi yang penuh martabat.
Kritik yang konstruktif.
Apa yang baik kami akui, yang tidak baik.
Tetap di oposisi sebagai.
Tegas sekali gitu kalau dari.
Bang Novel tadi bilang.
Sudah keluar begitu dari.
Apa namanya dari.
Dan PKS juga sudah jelas.
Posisinya sebagai oposisi.
Bagus saya kira. Tapi sepertinya.
Break dulu, CNN Indonesia Prime News segera kembali saat lagi.
Di diskusi kita malam ini.
Kita kembali lanjutkan.
Tadi kita sudah mendengar.
Bang Novel bilang ada.
Ketidakpuasan begitu.
Meski begitu,
Dengan proses rekonsiliasi yang terjadi kemarin.
Bang Al juga bilang bahwa kemudian.
Dan posisinya masih.
Berada di luar koalisi.
Nah, kalau Bang Abbas membaca
Ini bagaimana? Apakah
Ketidakpuasan dan sikap.
Tegas dari PKS.
Ini kemudian akan.
Ada dampaknya kemudian dengan.
Apa yang terjadi.
Saya kira itu saya kira bagus.
Kalau kita lihat.
Komitmen terhadap oposisi itu.
Menurut saya sama terhormatnya dengan.
Komitmen menjadi bagian dari kekuasaan.
Kalau ada kekecewaan.
Tetapi kita juga jangan mereduksi.
Yang namanya rekonsiliasi.
Itu bukan pertemuan yang kemarin.
Rekonsiliasi itu proses sosial yang panjang.
Gitu, melibatkan sejumlah faktor.
Pertama soal hukum misalnya.
Kalau secara psikologis ya melibatkan hukum.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap masalah itu.
Dan yang paling penting ketaatan pada
Hukum rekonsiliasi itu.
Dalam proses itu.
Pertemuan kemarin itu hanya salah satu.
Cara untuk mempercepat.
Pada level masyarakat.
Efek tularnya ke masyarakat.
Tetapi yang lebih penting.
Dari pertemuan kemarin.
Pak Prabowo sudah menerima.
Dan menghormati hasil MK.
Keputusan MK kemarin.
Memang secara pribadi.
Belum mengucapkan selamat.
Kepada Pak Jokowi sebagai pemenang itu.
Nah, oleh karena itu.
Pertemuan kemarin semacam melengkapi.
Pak Prabowo terhadap hasil.
Pemilu dengan mengucapkan.
Dan itu menyempurnakan legitimasi.
Bahwa memang ada masyarakat.
Yang belum puas, ya tentu saja.
Dan menurut saya butuh waktu.
Dengan teman saja rebutan.
Pacar kita butuh waktu lama.
Apalagi ini rebutan kekuasaan pada level presiden.
Jadi itu wajar sekali. Kalau masih
Wajar juga. Tetapi itu.
Tidak akan terjadi setelah misalnya.
Ke sana orang mulai kembali.
Pada kehidupan normalnya.
Dan mulai kepada.
Prinsip-prinsip dasar yang mereka.
Pahami lebih dulu soal misalnya.
Kekeluargaan, saling percaya.
Dengan tetangga, kerjasama, gotong royong.
Akan kembali ke normal yang seperti itu.
Tetapi kalau kita garis bawahi.
Dari pernyataan Bang.
Pemilu kemarin itu.
Memberikan pelajaran yang
Bahwa sistem pemilu kita mungkin.
Harus diperbincangkan lagi.
Apakah model seperti ini?
Bagi demokrasi Indonesia ke depan.
Atau ada yang diperbaiki.
Aspek apanya yang harus diperbaiki?
Salah satu yang.
Mungkin perlu dicatat dari.
Gugatan tim Pak Prabowo.
Di MK kemarin itu.
Sebagian besar itu persoalkan.
Ini soal keuntungan.
Yang inherent pada calon.
Pada calon yang.
Sedang menjabat saat itu.
Hampir semuanya dipersoalkan itu.
Dan itu sebetulnya.
Tidak terjadi pada.
Pak Jokowi saja, tapi pada semua.
Pejabat daerah misalnya.
Gubernur yang incumbent, wali kota.
Bupati yang incumbent punya.
Keuntungan seperti itu. Karena dia.
Boleh cuti atau boleh tidak kan?
Dan selama proses.
Dia kan masih tetap harus menjalankan.
Pemerintahannya mengambil keputusan.
Menjalankan pemerintahan, termasuk.
Menjalankan fungsi-fungsi pemerintahannya.
Incumbency status itulah yang saya kira.
Jadi fokus persoalan.
Pak Prabowo.
Kalau menurut saya.
Kalau kita menerima incumbency.
Status ini sebagai.
Poin penting di dalam.
Semua level pertarungan termasuk
Harus dipikirkan juga apakah.
Seorang incumbent maju lagi untuk periode kedua.
Dituntut kemarin itu ingin dihilangkan.
Semuanya, maka tutup.
Kesempatan untuk incumbent maju lagi.
Periode berikutnya hanya satu periode berarti supaya.
Tidak ada incumbent, selesai.
Nah, kalau incumbent masih
Dibiarkan, maka semua elemen.
Dan tanggung jawab incumbent.
Terhadap pemerintahannya tidak.
Kira yang kemarin.
Terjadi dalam keseluruhan.
Sebagian besar gugatan itu. Kalau kemudian.
Rekonsiliasi itu tidak.
Sepaket dengan kompromi politik.
Di panggung belakang. Bagaimana?
Kemudian mengobati kekecewaan-kekecewaan?
Begini saya kira.
Yang di panggung belakang itu.
Biasanya lebih elit. Ada negosiasi.
Kita tahu semuanya negosiasi.
Ada konsesi-konsesi yang pantas.
Kadang-kadang secara politik.
Tidak baik untuk diumumkan ke publik.
Saya kira itu sesuatu yang normal dan itu.
Terjadi di semua pertarungan.
Politik. Pertarungan kepala desa pun.
Ada konsesi buat yang kalah, apa pun.
Itu. Untuk
Sekedar mengobati hatinya tuh apa pun.
Itu ada upaya yang.
Yang kalah. Itu peradaban.
Demokrasi yang sangat baik.
Dan apa yang terjadi
Di belakang panggung Pak.
Kita mungkin tidak akan tahu. Tetapi yang
Ditunjukkan oleh Pak Jokowi adalah empati.
Oleh timnya juga upaya merangkul.
Dari Pak Jokowi untuk menerima.
Dari Pak Jokowi.
Dan timnya mungkin termasuk DPR.
Juga misalnya untuk bersikap seperti.
Dan menurut saya itu.
Indikasi bahwa demokrasi.
Mengalami pemulihan yang cukup.
Baik. Kekecewaan di tingkat
Dan itu bisa berjalan.
Mungkin berminggu itu berbulan-bulan.
Kekecewaan itu punya basis ideologis.
Yang kuat atau tidak. Kalau punya.
Basis ideologis itu bisa disalurkan.
Tapi jika tidak, itu akan pulih dengan sendirinya.
Kembali ke normal seperti semula. Bang Novel gimana?
Saat ini kembalilah.
Untuk bisa kita membangun komunikasi.
Agar langkah ke depan karena kami menitipkan.
Amanat kepada partai-partai.
Agar mereka-mereka yang.
Menampung atau menjalankan.
Khususnya di kubu dua ini untuk bisa.
Jangan dikhianati untuk bisa sampai.
Penentuan yang mudah-mudahan.
Ditentukan oleh ijtima ulama.
Keempat, masih bisa.
Memberikan harapan bahwa kami.
Masih bisa bersama, bahwa kami masih.
Bisa berjuang, masih ada tempat.
Untuk kami menyampaikan aspirasi.
Memperjuangkan nasib kami.
Menegakkan keadilan, melawan kriminalisasi.
Ulama juga menghentikan.
Ya, itu juga mudah-mudahan bisa selesai.
Kasus urusan apa pun termasuk.
Semua kasus-kasus bisa dihentikan.
Kemudian juga rakyat yang terzolimin.
Keluarga-keluarga yang ditinggal.
Wafat dalam korban-korban pemilu.
Ini juga bisa merasa.
Dapat rasa keadilan bagi mereka dan bagi kita semua.
Kalau boleh tahu apa?
Poin utama di ijtima nanti?
Ijtima ulama poin utama adalah.
Nanti kemungkinan akan menentukan.
Sikap ke depan.
Sikap ke depan untuk kita bersama dengan.
Partai atau kita menjadi oposisi.
Itu sikap yang utama.
Kita menjadi oposisi tanpa partai.
Atau memang kita bersama-sama oposisi tanpa partai begitu?
Artinya kalau mungkin.
Ada kemungkinan terjadi.
Koalisi antara 02 01.
Insya Allah kita akan.
Tetap koalisi tanpa partai.
Kalau diajak ngumpul-ngumpul lagi.
Saya rasa kalau memang tujuannya sudah jelas.
Untuk apa yang kita perjuangkan.
Mereka tampung, mereka perjuangkan.
Insya Allah kita masih bisa berjalan bersama lagi.
Ya mungkin nanti ke depan ada PKS kali.
Yang masih bisa.
Jadi masih negotiable gitu? Kenapa?
Masih negosiable. Ya, nanti kan ditentukan oleh ijtima ulama.
Tanpa partai atau oposisi bersama dengan.
Partai-partai yang ada. Itu aja nanti.
Itu inti ke depan. Oke.
Jadi belum ini banget lah ya, belum.
Belum pasti-pasti banget. Belum pasti-pasti banget.
Masih ada. Kita menunggu arahan ulama.
Dari seluruh Indonesia.
Tokoh dan masyarakat.
Nggak bisa kita tentukan oleh PA 212 sendiri.
Semuanya nanti akan bermusyawarah.
Nah, keputusan itu akan diumumkan.
Lewat Ijtima Ulama keempat.
Bagaimana sikap ke depan?
Bang Al gimana? Begitu. Jadi kalau versi KPU kan.
Jadi signifikan sekali jumlah 44.
Diwakilkan di DPR di suatu.
Nah, itulah yang.
Kami menghimbau tentu dengan teman Gerindra.
Mari kita suarakan itu.
Anggota DPR khususnya.
Diperintahkan oleh konstitusi.
Tiga fungsi pengawasan.
Anggaran dan legislasi.
Di dalam koalisi maupun di luar koalisi dia.
Oleh karena itu.
Marilah kita lihat.
Posisi PKS yang sekarang kami nyatakan.
Walaupun nanti resmi ya.
Di Majelis Syuro pernyataannya. Tapi pada posisi saat ini.
Kami mengatakan posisi oposisi.
PKS adalah dijamin oleh.
Konstitusi, sangat terhormat.
Dan dengan cara itulah suara.
Akan tersuarakan. Kalau semuanya masuk koalisi.
Jadi nggak apa-apa nih kalau
Gerindra nanti juga gabung ke koalisi pemerintah?
Tentu kami berharap bersama kami.
Tapi putusan kan itu kita hormati.
Tapi kan sinyal-sinyalnya udah kelihatan nih dari sekarang. Ya.
Saya nggak akan campur tangan soal.
Akan menyuarakan itu.
Dan kalau kita ikut-ikutan di
Koalisi. Kasihan yang sudah kerja.
Diambil oleh yang.
Apalagi sudah pada teriak.
Itu yang sudah ikut koalisi, sudahlah biar.
Cawe-cawe di situ kan mengurangi jatah.
Jadi kita akan Berarti udah pasti.

Insya Allah kami bukan mencetak.
Kami memang memilih oposisi.
Karena memang bukan takut karena nggak dikasih jatah gitu ya?
Kami memang memilih oposisi.
Karena sejak awal ketika kita.
Memilih Pak Prabowo tidak.
Pernah bergeser sedikit pun sampai hari ini.
Bang Abbas terakhir.
Bagaimana kemudian membacanya? Ada yang sudah
Berjuang berdarah-darah begitu.
Tapi kemudian melebur menjadi.
Koalisi yang besar dan.
PKS tetap dengan sikap tegasnya.
Akan berada di check and balance. Bagaimana?
Kemudian Anda membaca ini? Apakah juga sama apa yang
Bang Al tadi kondisinya.
Kalau kita lihat ke belakang.
Perolehan PKS saat ini.
Itu adalah berkah dari oposisi.
Begitu juga Gerindra sebetulnya.
PKS percaya dengan
Sikap yang seperti itu dibuat.
Publik akan lebih menghargai.
Karena dengan demikian akan.
Melihat PKS lebih dalam sebagai
Partai yang punya prinsip, punya.
Idealisme yang dibela.
Walaupun kemudian nanti berjuang sendiri begitu?
Saya kira itu resiko yang harus.
Diambil dan itu normal saja.
Itu dalam demokrasi gitu loh. Partai lain.
Juga ada yang lama juga oposisi.
Juga 10 tahun oposisi.
Bagian itu juga tidak akan.
Dianggap remeh oleh.
Gerindra. Dan Gerindra juga.
Tahu persis bahwa dukungan.
Publik yang demikian kuatnya terhadap.
Pak Prabowo dan Gerindra, PKS.
Itu karena berkah mereka.
Nah, jika mereka punya.
Ingin punya investasi yang baik.
Sampai 2024 minimum.
Masing-masing partai punya.
Long term vision untuk misalnya.
Berkuasa dengan cara.
Maka itu mereka tentu saja.
Tidak akan mengabaikan.
Yang sangat baik seperti saat ini.
Kalau seandainya hanya dua saja itu.
Publik akan melihat dengan.
Sangat jelas, bahkan dari kejauhan.
Siapa yang bersikap oposisi.
Dan itu cara.
Yang paling benar di dalam demokrasi.
Karena memang kemudian oposisi.
Atau sebagai check and balance ini memang.
Seharusnya memang harus ada begitu ya.
Ya, itu prasyarat demokrasi itu ada.
Karena kalau tidak ada yang
Ke sananya udah bukan demokratis lagi.
Udah jadi otoritarianisme, otokrasi.
Apa yang terjadi kemudian dengan
Koalisi pemerintah nanti kalau kemudian.
Ini juga akan.
Berjalan seperti itu?
Akan berjalan tanpa oposisi atau dengan oposisi? Dengan oposisi.
Yang sendiri begitu, PKS mungkin.
Berada di posisi tunggal begitu?
Saya kira bukan soal.
Siapa kalah dalam misalnya.
Pengambilan keputusan di parlemen.
Menunjukkan sisi gelap.
Dari sebuah keputusan politik tertentu.
Karena tidak semua.
Hal bisa dilihat dari depan.
Seringkali membutuhkan oposisi yang
Menegasi itu menjadi sesuatu menjadi lebih.
Gelas lebih baik. Dan saya kira.
Meskipun kalah dalam pengambilan.
Keputusan suara oposisi.
Itu tetap penting dan tetap didengar.
Oleh publik. Nah, itu yang saya maksud. Apakah nanti kemudian
Dalam mengambil keputusan ini akan.
Berpengaruh yang cukup signifikan.
Dengan kebijakan-kebijakan yang dilahirkan.
Oleh pemerintah begitu kan? Betul. Iya.
Mungkin tidak akan terlalu kuat misalnya.
Untuk menyetop sebuah legislasi.
Mungkin tidak, karena kalau voting.
Udah pasti kalah gitu. Tetapi.
Catatan dan kritik yang
Didengar oleh masyarakat dan itu akan diuji.
Pada pemilu selanjutnya. Oke.
Oke, sebentar saya luruskan mungkin tadi.
Yang saya maksud oposisi adalah.
Istimewa Ulama keempat.
Akan menentukan. Oposisi bersama.
Dengan partai atau oposisi.
Tidak dengan partai, bukan koalisi.
Nggak pernah ada rumus sekalipun.
Koalisi dengan kecurangan, kebrutalan.
Dengan kebiadaban. Oke.
Oke, baik. Itu sebagai closing statement.
Baik, terima kasih.
Bapak-bapak, karena memang waktu kita cukup.
Terbatas. Yang pasti.
Nanti di panggung belakang ini.
Tentu di panggung depan semuanya.
Tidak ada lagi perpecahan, tidak ada.
Hal-hal yang membuat.
Kita semua masih.
Terganggu dengan polarisasi.
Dan kita berharap yang kemarin.
Legalitas pertemuan Jokowi.
Dan Prabowo kemarin itu juga sudah mengakhiri.
Sampai ke tingkat-tingkat bawah tidak.
Di tingkat elit begitu ya. Oke, baik, terima kasih.
Bang Abbas, terima kasih. Bang Novel juga malam ini.
Terima kasih Bang Al, terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali dengan sejumlah informasi menariknya.
Tetap bersama kami.